Beralih ke informasi lain, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menetapkan 4 orang tersangka dalam kasus dugaan korupsi laporan keuangan pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Keempatnya merupakan anggota Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK.
Tersangka baru ini merupakan Kepala Perwakilan BPK Sulawesi Tenggara Andi Soni yang ditahan di Rutan KPK Cabang Gedung Merah Putih, Jakarta.
Sedangkan pemeriksa BPK Perwakilan Provinsi Sulawesi Selatan, Yohanes Binur Haryanto Manik, mantan pemeriksa pertama BPK Perwakilan Provinsi Sulawesi Selatan, Wahid Iksan Wahyudin.
Pemeriksa perwakilan BPK Sulawesi Selatan atau staf Humas dan Tata Usaha Kepala Perwakilan BPK Sulawesi Selatan, Gilang Gumilar, ketiganya ditahan di Rutan KPK Cabang Kafling C1. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum
KPK menetapkan keempatnya dari hasil pengembangan perkara kasus korupsi yang menjerat.
Mantan Gubernur Sulsel Nurdin Abdullah.
Keempat anggota BPK ini diduga menerima uang senilai 2,8 miliar rupiah dan 100 juta rupiah tambahan pada Andi Soni yang ia pakai untuk mengurus kenaikan jabatan.
Menurut KPK, uang ini diberikan oleh Kepala Dinas PUPR Sulawesi Selatan Edi Rahmat.
Tujuannya agar Provinsi Sulawesi Selatan mendapatkan predikat wajar tanpa pengecualian dalam laporan keuangan yang dikeluarkan oleh BPK.

Tersangka terkait dugaan kasus suap pengaturan penyidikan kasus di KPK. Ajay diduga menyanggupi memberikan uang senilai 1,5 miliar rupiah bagi penyidik KPK Stepanus Robin Pattuju dan seorang pengacara Maskur Husain. Namun menurut KPK, Ajay baru memberikan 500 juta rupiah pada Robin. Uang ini diberikan sebagai upaya Ajay Muhammad Priyatna untuk
Membuat dugaan korupsi bansos di wilayah Cimahi tak diusut KPK. Selain Ajay, KPK sudah menetapkan lebih dulu Stepanus Robin Pattuju dan Maskur Husain sebagai tersangka. Adanya bukti permulaan yang cukup sehingga KPK meningkatkan status perkara ini ke penyidikan dengan mengumumkan tersangka.
Sebagai berikut. AMP, Wali Kota Cimahi periode 2017 sampai dengan 2022. Untuk proses penyidikan, dilakukan upaya paksa penahanan tersangka AMP oleh tim penyidik selama 20 hari pertama.